Pelindo 3 Jawa Timur resmi membatalkan penerimaan kapal pesiar Viking Sun.
Yang direncanakan bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya pada hari Jumat.
Pembatalan ini menyusul surat dari pemerintah Kota Surabaya.
Yang menolak bersandarnya kapal pesiar untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Keputusan ini akhirnya dikeluarkan usai rapat koordinasi yang diikuti pemerintah Kota Surabaya.
Bersama sejumlah otoritas Pelabuhan Tanjung Perak.
PT Pelindo III selaku pengelola pelabuhan menghormati keputusan dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Sejak Rabu malam, Pelindo 3 sudah mendapat surat dari pemerintah kota Surabaya.
Terkait permintaan pembatalan kunjungan kapal Viking Sun ke Surabaya.
Kapal pesiar ini diketahui berangkat dari Pelabuhan Darwin, Australia.
Dengan tujuan pertama ke Labuan Bajo, lalu ke Semarang, Surabaya, Bali, dan terakhir ke Lombok.
Semalam kita udah terima.
Surat dari pemerintah Kota Surabaya terhadap permintaan untuk pembatalan itu.
Jadi kami sudah berkoordinasi dengan otoritas pelabuhan dan Syahbandar sebagai regulator di pelabuhan.
Dan kami juga akhirnya akan menghormati hasil, menghormati keputusan wali kota tersebut.
Dan untuk besok kita juga tidak akan menyandarkan kapal Viking Sun ke Tanjung Perak.
Sebelumnya Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Menolak kapal pesiar Viking Sun bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Penolakan ini berdasarkan hasil pemeriksaan kesehatan di Labuan Bajo.
Terhadap 1.308 penumpang kapal dan dua di antara penumpang ditengarai suspek corona.
Dari pertimbangan hasil pemeriksaan kesehatan serta berdasarkan masukan dari pihak Rumah Sakit Unair Surabaya,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini melayangkan surat penolakan terhadap kapal pesiar berbendera Norwegia untuk bersandar.
Surat penolakan yang terbit pada 4 Maret kemarin telah dikirim Wali Kota Surabaya kepada otoritas terkait.
Yakni Pelindo 3, Kantor Imigrasi Kelas 1 Tanjung Perak, Kantor Kesyahbandaran Tanjung Perak,
Dan Kepala Kantor Otoritas Pelabuhan Utama Tanjung Perak, Surabaya.
Ada kapal pesiar kan yang mau turun. Nah, itu.
Ada surat dari Labuan Bajo, mereka akan berkunjung di Labuan Bajo. Nah, ternyata ada dua yang diperkirakan itu menderita.

Kemudian dari rumah.
Sakit Unair setelah kita tunjukkan bahwa ya itu ada penumpangnya suspek.
Sehingga hari ini aku kirim surat untuk tidak boleh kapal itu turun.
Penumpangnya tidak boleh turun di Surabaya.